Kita akan memakainya bersama-sama. Adapun Capres nomor urut 2 Prabowo Subianto mendukung penjatuhan sanksi kepada pejabat negara yang tidak melaporkan atau melaporkan LHKPN secara tidak jujur.
Pertanyaan pribadi kalau dari gue ya.
Terus bisa lihat sweaternya Mas Ari pakai AHA kan.
Segi permainan dan kontribusi mereka.
Dan beberapa pemain-pemain mudanya juga.
Nah, ini biasa digunakan dalam berbagai acara adat.
Saat mereka bertemu, saat mereka berjanji untuk melangsungkan pernikahan.
Karena sudah dua kali pemilu, itu udah kita uji coba, udah kita lakukan dua kali pemilu menimbulkan korban.
Man, mereka udah final NBA berapa kali dan.